Jalan layang Aloha ini diperkirakan dapat dipakai sebagai jalur nasional saat libur Natal dan Tahun Baru mendatang.
Perkembangannya saat ini di minggu ke-36 ini, perkembangannya cukup bagus, pengembangan Pelakor Aloha.
Jadi ada surplus kurang lebih 21.
Harapan ke depan dengan adanya Paper Aloha ini lebih dipercepat untuk pembangunannya.
Warga mengaku senang dengan pembangunan Jalan Layang Aloha.
Karena dapat memangkas waktu menuju Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Namun dikhawatirkan kemacetan justru akan semakin parah di Bundaran Waru dan perempatan Gedangan Sidoarjo.
Saya senang dengan adanya pembangunan jalan raya baru ini.
Karena memudahkan saya saat ingin pergi ke bandara.
Akses jalan lebih mudah dan saya kurang mengalami kemacetannya.
Proyek pembangunan jalan layang Bundaran Aloha ini dijadwalkan selesai pada April 2024 mendatang.
Dengan lebar jalan 7 meter, nantinya terdapat dua jalur.
Yakni satu arah dari Bandara Juanda menuju kota Sidoarjo.
Dan satu arah lainnya dari Bandara Juanda ke Surabaya.
Riko Ardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.